Sebelum acara memasak dimulai, tim dibagi menjadi dua, masing-masing beranggotakan
Orang. Tidak perlu khawatir bila perusahaan atau organisasi Anda punya anggota lebih banyak.
Cooking Inc. yang berada di Jalan Ahun 31 Singapura ini mampu menampung hingga 100 orang peserta. Karena
Saat ini kami sedang berada di Singapura, masakan yang dipilih adalah masakan dari
Singapura, yaitu kue dadar isi kelapa sebagai makanan pembuka, lalu laksa Singapura sebagai
Makanan utama dan pangsit udang ayam sebagai camilannya. Kita kan rame-rame, udah disiapin.
Bahannya mungkin bagi beberapa dari kita kan emang belum pernah masak atau mungkin nggak.
Suka masak ya, tapi karena itu fun, jadi kita seru-seru aja. Antara yang sudah bisa.
Masak pun dan belum, itu sama deh, kita kan berusaha untuk ngikutin arahan.
Siapa si chefnya itu ya. Para peserta berbagi tugas untuk menyelesaikan tiga masakan dalam
Waktu 1 jam. Bumbu berupa bawang merah, bawang putih, kunyit, jahe, serai, dan kemiri dihaluskan.
Lalu ditumis dan ditambahkan belacan atau terasi agar aromanya keluar. Peserta yang lain.
Membuat adonan kulit dadar yang terdiri dari tepung terigu, tepung beras, sari daun pandan,
Dan air. Tak lupa udang dan daging ayam dibumbui dengan bawang merah dan bawang.
melakukannya nanti isinya diberi gacor shah seperti crest rapid hope arcana jadi

Semacam wontonnya itu kan kalau kita udah mau ngisi.
Sementara yang bikin isi belum jadi kan.
Ini dong, mereka bantuin, ini soalnya ini belum diiris.
Kayak kerja timnya itu kita jadi saling apa ya, bisa kompak.
Padahal sebelumnya kan kita nggak ada yang kenal kan.
Aroma bumbu sudah mulai menguap.
Peserta makin bersemangat menyelesaikan tantangan.
Apalagi waktu sudah mendekati jam makan siang.
Perut sudah merintih minta diisi.
Oke, saatnya mengisi wonton.
Masing-masing peserta bebas berkreasi membentuk wontonnya.
Bisa dilipat mirip pastel.
Atau boleh juga ditarik ke depan seperti ini.
Yang penting kulit harus rapat dan diberi isi secukupnya saja.
Agar adonan tidak keluar saat digoreng.
Nah, kuih dadar atau yang kita kenal dengan nama dadar gulung ini.
Juga sudah mulai bisa dibuat kulitnya sambil diisi dengan kelapa yang dimasak dengan gula merah.
Ayo bekerja sama.
Saat semua masakan telah matang, saatnya menghidangkan dan menata meja.
Peserta pun siap mencicipi ketiga hidangan yang mereka masak bersama.
Masak sendiri, dimakan sendiri bersama-sama teman-teman.
Rasanya nggak ada duanya.
Rasanya sungguh menyenangkan.
Bisa menikmati makanan yang kami masak bersama.
Sudah pasti, sepulang dari perjalanan ini,
Ikatan pertemanan akan terasa lebih erat lagi. Indria Nursanti,